Jaksa Agung ST Burhanuddin mengatakan pelaku tindak pidana korupsi dengan nilai di bawah 50 juta rupiah dapat diselesaikan dengan hanya mengembalikan uang kerugian negara.
Ini disampaikan Jaksa Agung saat menjawab pertanyaan anggota DPR dalam rapat bersama Komisi 3 DPR hari Kamis.
Burhanuddin mengatakan penyelesaian proses hukum kasus korupsi dengan kerugian di bawah 50 juta rupiah dengan mekanisme tersebut dinilai cepat dan sederhana. Selamat pagi, salam sejahtera bagi kita sekalian. Shalom, Om Swastiastu.
Selain itu, Burhanuddin menjelaskan kasus pidana terkait dana desa yang kerugian keuangan negaranya tidak terlalu besar dan tidak dilakukan terus-menerus dapat dilakukan secara administratif. Yang terhormat pimpinan Komisi 3 DPR.
Adapun salah satu caranya dengan mengembalikan kerugian keuangan negara dan tidak mengulangi lagi perbuatannya. Wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semua insyaallah. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan.
Sedangkan untuk perkara tipikor yang berkaitan dengan kerugian keuangan negara, Kejaksaan Agung telah memberikan kepada jajaran untuk tindak pidana korupsi kerugian keuangan negara.
Di bawah 50 juta untuk diselesaikan dengan cara pengembalian kerugian keuangan negara sebagai upaya pelaksanaan proses hukum secara cepat, sederhana, dan biaya ringan.